Gak apa-apa, Bi. Tadi sakit, tapi ini sekarang udah baikan.
Enggak usah, Bi.
Ntar juga hilang sakitnya.
Gak apa-apa kok, Bu. Itu biayanya murah.
Bibi juga sering berobat ke sana, Bu.
Nggak Abi, nggak Bibi Dewi, pada sakit-sakitan semua.
Gak boleh nyerah.
Bu, pelan-pelan, Bu.
Jangan malah bikin pasien ketakutan.
Loh, saya ini kan lagi kasih dia semangat.
Bukan bikin dia ketakutan.
Tante Dewi, Abi takut.
Pangeran kecil sedang terapi di rumah sakit Bunda Kasih.
Cinderella nggak diajak ke rumah sakit.
Pangeran kecil dibawa sama Ratu Zolim.
Ah.
Message dari Oding.
Kenapa isinya begini kayak teka-teki? Si Odeng ini kayak HP-nya dia sadap.
Maksudnya apa nih? Pangeran kecil Abi. Oke, pangeran kecil Abi.
Dibawa sama Ratu Zolim.
Ya, itu pasti Bu Retno.
Rumah Sakit Bunda Kasih.
Itu kan tempat praktiknya.
Ibu kenapa perutnya, Bu?
Tadi sakit, tapi ini sekarang udah baikan.
Enggak usah, Bi.
Gak apa-apa kok, Bu.
Itu biayanya murah.
Bibi juga sering berobat ke sana, Bu.
Nggak Bibi Dewi.
Pada sakit-sakitan semua.
Cherry harusnya nggak bicara seperti itu.
Kalau ada orang yang sedang kesakitan.
Itu harusnya dibantu.
Bukan untuk dikatain.
Mama Cherry.
bukan untuk dikatain
Abi terus tuh.
Istirahat aja di kamar, Bu.
Biar Bibi yang ngantar.
Jangan ke kamar dong.
Cherry kan mau dibuatin sereal sama susu.
Non, biar Bibi aja yang bikin ya.
Udah dipanggil dari tadi.
Udah kelar, Bu?
Oh, siap, Bu.
Saya capek dari tadi dorong-dorong.
Katanya sudah OTW dari tadi.
Kok belum sampai juga?
Memang sih harus aku akui.
Yang paling enak disuruh-suruh itu cuma si Dewi sebenarnya.
Tapi enggak.

enggak enggak enggak
Aku gak mau tergantung sama Dewi.
Aku harus ajarin Reva untuk ambil tempat dia yang semestinya.
Ya sebagai mamanya Abi.
Makasih, Bi.
terima kasih ibu
Selama
Di sini.
terima kasih ibu
terima kasih you
kok minta maaf sih
Ya.
Allah, ini laundry udah jadi, Bu.
Bibi harus buru-buru ngambil laundry, nanti ibu bisa marah.
Iya, ambil sekarang.
Bibi tinggal dulu ya, Bu.
Ibu pernah jalani pemeriksaan di sini ya?
Data dari kami konsul terakhir dengan dokter onkologi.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
Kondisiku terus menurun.
Aku gak punya biaya untuk operasi.
Dan aku juga gak ada waktu untuk melakukan semua itu.
Bi, sereal tumpah.
buru keburu oma dateng
Iya. Buru, keburu Oma datang. Kalau Oma datang ntar dimarahin.
Suster, ruangan dokter Adi ada di sini.
Rumah Sakit Bunda Kasih ini.
Maaf, Dokter Adi yang mana ya?
Dr. Adi Junika, spesialis syaraf.
Oh iya, dari sini Mas lurus aja, nanti pas di tangga belok.
Oke, jadi lurus aja terus belok.
Oke, baiklah. Makasih ya.
Kamu kok belum sampai rumah sakit sih?
Ini terapinya malah udah selesai sekarang.
Jalan hari ini tuh macet banget.
Gimana kalau kita ketemunya di restoran aja?
Kita makan bareng sebagai satu keluarga yang bahagia.
Di restoran biasa ya, Mama.
Tante sama Abi ke sana sekarang, ya.
Iya, pasien anak.
Saya ada fotonya ini nih.
Jadi dokter kenal ya?
Pasiennya dokter kan?
Timnya dokter yang tanganin dia.
Kok kamu tahu, Ri?
Oh, enggak sebenarnya.
Baguslah kalau ditanganin sama dokter.
Dia sebelum ke sini dia itu emang pasien saya.
Ya kan kasusnya unik sekali kan.
Dan sebenarnya saya pengen nawarin untuk kita sharing informasi.
Biar nanti rekap medisnya lengkap.
Oh, jadi kamu Dokter Fahri yang sering disebut-sebut dia itu?
Saya cemburu aja, Ri.
Dia senang dirawat Dokter Fahri aja.